Saya lihat dulu ya sebentar, sebentar, sebentar.
Rama, Rama. Tapi tinggalnya di Bandung. Hari ini kan di Jakarta.
Teuing lah. Itu Abah yang tadi Boy maksud. Jadi maksudnya Boy itu Abah lupa ingatan, amnesia.
Bukan Malaysia. Oh, itu ya.
Sama om itu sewa bodyguard kan supaya ngejauhin Reva sama Boy, ya kan Tante? Angel, Tante gak marah.
Kok. Justru tante mau bilang terima kasih banget karena Angel udah ngasih informasi buat tante. Iya.
Bener, tante sama papanya Reva paling gak suka kalau misalkan Reva deket-deket sama Boy. Emang.
Makasih atas informasinya. Oh ya, ngomong-ngomong kamu tau nggak Boy sama Reva jalan-jalan ke mana?
Ya mereka? Itu dia, Tante, masalahnya. Mereka kan naik motor, sedangkan aku naik mobil. Aku udah berusaha.
Sih tante ngejar mereka, tapi tetap aja tante nggak dapet. Terakhir sih mereka ke arah pasar induk.
Tante. Makasih banget ya, Angel sayang, makasih loh udah kasih informasi. Lain kali kalau misalkan
Terus tiba-tiba ngeliat Boy sama Reva lagi berduaan. Tante minta tolong banget sayang, langsung kabarin Tante ya. Oke, Tante. Oke, kalau gitu makasih banget lo udah kasih informasi sayang. Tante seneng banget, nanti begitu Reva nyampe ke rumah, Tante sama papanya Reva langsung semprot Reva. Makasih banget lah ya sayang. Bye-bye, Tante.
Yes!
Kok rese banget ya?
Kok gue berasa kayak emak emak gitu sih?
Yang ketemu sama lo.
Di rumahnya Boy.
Mas, kok malah tidur sih, Mas?
Gimana? Ada kabar dari Reva?
Udah teleponin dari tadi.
Tadi siapa yang telepon?
Kayaknya kamu gak kenal sama dia.
Tadi temennya Reva.
Itu kayaknya anak baik deh, Mas.
Dia nelfon aku, dia ngasih info ke kita.
Bahwa Reva itu lagi berduaan.
Sama Boy di luar.
Bener kan tebakan aku kan, Mas?
Emang mereka tuh berduaan.
Nih Mas, aku
Kita baru tahu ini sekarang.
Pasti dia sering ngibulin kita tuh dari dulu, Mas.
Tapi tanpa kita tahu.
Ini udah keterlaluan banget loh, Mas.
Ini juga sudah sekian kalinya.
Reva mengabaikan larangan Mas.
Ya, menurut aku kita harus kasih.
Supaya Reva gak berbuat seperti ini lagi ke kita, Mas.
Lah iya, tapi kan dengan.
Memasukkan dia ke sekolah asrama itu kan peringatan. Bahkan.
Mas rasa itu udah merupakan hukuman buat dia.
Jadi yang penting.
Kalau dia masuk sekolah asrama.
Dia nggak bisa dekat lagi sama si Boy itu.
Benar, Mas, tapi itu hukuman yang kurang.
Nah, sekarang untuk masuk ke semester depan itu.
Masih ada 2 minggu lagi.
Dan aku yakin pasti selama 2 minggu ini kita stres.
Setiap malam karena Reva hilang.
Mas mau pergi naik motor?
Diam diam ternyata berduaan sama Boy.
Reva itu adalah.
Ibaratkan kertas putih, Mas.
Boy asik mewarnai di kertas putih itu, Mas.
Dia itu pasti anak jalanan.
Dan aku yakin banget.
Kasian Reva, aku bener-bener gak bisa ngebayangin.
Itu kasian banget loh, Mas.
Hukuman apa yang harus kita lakukan?
Supaya Reva jauh dari si Boy.
Hukuman apa yang harus kita lakukan?
Supaya Reva jauh dari Boy.
Kita harus menjual.
Motornya Reva.
Hey.
Mendingan kamu insaf saja.
Tobat, neraka geus penuh.
Saya tidak bisa kejam juga seperti kamu.
Saya bisa lebih kejam dari kamu.
Tahu. Deg sih.
Lex! Lo tuh kenapa sih? Kenapa sih lo jadi beda banget sekarang?
Kenapa lo tega ngelakuin ini semua ke Boy?
Gue kecewa banget sama lo.
Stop. Ini semua gara-gara kamu.
Ini semua gara-gara kamu.
Boy, kayaknya Alex benci banget deh sama

apa bener alex benci sama kamu gara gara aku
Apa Reva?
Saya bisa jauh lebih jahat dari kamu.
Apa nih, Pak?
Itu, Pak. Pak, Pak, tadi saya yang nelfon, Pak.
Yang jahat tuh yang ini, Pak.
Dan anak buahnya di sebelah sana.
Gimana bisa terjadi?
Ah, gini, Pak. Dia emang penjahat, Pak.
Ada barang buktinya.
Motor teman saya dicuri sama dia. Buktinya di sana, Pak.
Mereka akan kami bawa ke kantor polisi.
Berserta barang buktinya.
Dan saya harap kalian bisa datang ke kantor untuk memberi keterangan.
Insya Allah besok ya, Pak, ya.
Kalau begitu permisi. Ayo.
Abah ke mana aja sih?
Saya ayah aja sih.
Kamu ke mana aja?
Ini temennya Raya juga.
Temennya Neng Raya.
Saya baik-baik aja.
Terima kasih pisan ya teh.
Ini Neng temannya dia juga ya?
Dia teman aku, Abah. Namanya Boy.
Wah.
Hebat pisan.
terima kasih fisan
Neng.
Berani ngelawan banyakan gitu.
kayaknya abahnya raya amnesia deh
Enggak, Bah. Maksud kita berdua kayaknya Abah.
Maksudnya lupa ingatan.
Wah, kamu teh udah ditolongin juga sama saya.
Bukan terima kasih malah bilang saya gelo.
Kamu kali yang gelo.
Enak aja, saya mah tidak gelo.
Maksud saya Abah itu lupa ingatan.
Abah itu kena benturan.
Jadi ya lupa semuanya, Bah.
Oh, enggak, saya masih ingat kok.
Sahadat aja masih ingat.
Maaf kalau aku boleh tahu.
Abah masih ingat gak namanya siapa?
Ya kan tadi panggilnya Abah.
Eh, sebentar, saya tadi pernah.
Di KTP saya mah tadi tulisannya Rama.
Coba saya lihat dulu ya sebentar.
Tah Rama, tah tah Rama.
Tapi tinggalnya di Bandung.
Hari ini kan di Jakarta.
Hah, lupa euy.
Itu Abah yang tadi Boy maksud.
Jadi maksudnya boy itu.
Abah lupa ingatan.
Amnesia, bukan manesia.
Oh, itu ya.
Coba Abah inget-inget banget.
Kejadian terakhir kali.
Kejadian terakhir banget deh yang Abah inget apa?
Terakhir mah ada polisi nangkap penjahat teh. Aduh.
Siapa itu Kobed?
Kolot bedegong aja mah.
Iya, polisi terakhir.
Bikin pusing jadinya.
Sekarang saya baru ingat.
Badan saya sakit sakit.
Kayak habis dipukulin orang.